Harbolnas atau Hari Belanja Online Nasional 12.
Dengan tawaran diskon besar-besaran cukup dinanti dan diminati masyarakat.
Namun tak jarang diskon besar membuat konsumen lupa diri atau kalap dalam berbelanja.
Untuk menghindari belanja berlebihan,
Perencana keuangan senior Aidil Akbar Majid memberikan beberapa tips yang bisa diterapkan.
Pertama, alokasikan dana khusus untuk berbelanja.
Jangan berbelanja jika belum memiliki dana khusus agar saldo keuangan tetap aman.
Kedua, pastikan barang yang dibeli adalah kebutuhan.
Dan barang tersebut sangat diperlukan untuk menunjang kegiatan sehari-hari.
Tips ketiga, jangan takut kelewatan momen diskon.
Bisa dipastikan momen diskon besar-besaran akan datang lagi di waktu mendatang.
Selanjutnya, manfaatkan diskon untuk belanja hemat, bukan untuk belanja banyak.
Jangan sampai diskon yang diberikan justru membuat pengeluaran lebih banyak dibanding hari biasanya.
Dan terakhir, jika segala usaha sudah Anda coba dan tetap tergoda,
Cobalah uninstall aplikasi belanja online Anda sementara waktu.
Untuk meredam keinginan berbelanja Anda.
Selain 5 tips tersebut,
Jangan lupa tetap waspada terhadap keamanan akun sekaligus dompet elektronik yang Anda gunakan untuk berbelanja.
Pastikan juga penilaian pedagang dari konsumen sebelumnya tidak mengecewakan.
Jangan lupa untuk selalu membaca review ya.
Seperti apa responnya si pedagang tersebut terhadap komplain nasabah.
Terhadap pertanyaan nasabah.
Seberapa cepat mereka jawab pertanyaan.
Jadi kita harus melakukan PR dulu.
Sebelum kita melakukan transaksi dengan si pedagang tadi.
Supaya jangan sampai kita sampai kena tertipu atau kena masalah keuangan.
Berbelanja di masa resesi saat ini memang disarankan.
Tetapi tetap harus bijak dan tidak terlalu konsumtif.